Untuk para penggemar fanatik, Vespa dianggap tidak hanya sekedar alat transportasi.
Tapi sudah menjadi bagian dari gaya hidup.
Selain bodinya yang khas dan ikonik,
Aksesoris dan perintilan-perintilan dari Vespa ini juga menjadi sesuatu hal yang banyak diburu oleh para penggemarnya.
Dan kalau bicara mengenai restorasi sebuah Vespa,
Selain bodi dan cat yang mulus,
Kondisi dan tampilan dari jok atau tempat duduk juga menjadi sesuatu hal yang tak luput dari perhatian.
Di kalangan penggemar Vespa tanah air,
Untuk pembuatan dan restorasi jok Vespa klasik,
Nama Yul Indra menjadi salah satu pilihan utama.
Berawal dari hobi,
Pria yang akrab disapa Bang Yul ini mulai belajar membuat jok Vespa pada tahun 1994 silam.
Belajar secara otodidak.
Semua proses pembuatan dan restorasi jok Vespa ini dikerjakan Yul bersama sang adik Ikhwal secara manual.
Ukuran dan bentuk dari jok hasil karya Yul dibuat semirip mungkin dengan jok orisinalnya.
Untuk detail, Yul mengandalkan foto dari internet dan hubungan pertemanan di komunitas.
Bahkan tak jarang,
Pria berusia 50 tahun ini harus membeli sendiri jok orisinal dari luar negeri untuk mengetahui detail bentuk dan ukurannya.
Ya resto klasik jadinya.
Standar aslinya yang orisinil.
Kayak Piaggio model biasa gitu.
Kayak PX tuh aslinya kayak PX.
Karena standar klasik itu lebih nyaman.
Ibaratnya nggak ngebosenin gitu kan.
Kita juga kadang-kadang ada yang aslinya kita ukur gitu.
Pinjem dong punya temen gitu.
Kalau ada yang keluar.
Terpaksa kita beli.
Untuk belajar gitu kan.
Ya, kita harus berani begitu ya kan.
Beli bongkar gitu kan.
Ambil kayak gitu contoh rangkanya.
Atau ukuran detailnya kayak King and Queen yang tadi gitu kan.
Meski memiliki ukuran dari jok orisinalnya,
Namun dalam detail proses pembuatan jok Vespa klasik ini,
Yul tetap mengandalkan feeling dan pengalamannya.
Tiap tahap juga membutuhkan ketelitian dan kesabaran.
Yul terkadang membutuhkan waktu hingga satu minggu.
untuk bisa menyelesaikan pesanan satu buah jok Vespa klasik.
Ya memang sih kayak gini.
Lama waktunya dibanding kalau mau cari cepetnya.
Atau dari segi ekonomi.
Ya kan finansial lebih enakan Vespa.
Kayak Jepangan kan.
Bisa ditunggu, tinggal saya plus.
Tapi memang udah biasa.
Nggak biasa kerja buru-buru gitu ya kan.
Dan lebih ke orang bilang.
Ah, buat lo sih kayak bikin rumah.
Ah, lu sih bukannya Kang Jok.
Dibilang gitu kan.
Memang dibilang kesenian.
Karena beda-beda ya kan.
Dari urut-urutan tailing.
Ya kan gitu aja sih.
Meski harus menunggu lama.
Untuk bisa mendapatkan jok buatan Yul.
Namun hal tersebut tidak menjadi masalah.
Untuk para penggemar Vespa.
Kisaran harga di angka Rp1.250.000.
Hingga 1,6 juta.
Rupiah untuk sebuah jok Vespa pun.
Dianggap sebanding dengan kualitas yang ditawarkan.
Sebenarnya sih relatif.
Dibilang mahal juga.
Enggak, dibilang murah juga enggak.
Karena bekasnya aja masih ada harganya kalau jok Bang Yul.
Ketekunan Yul dalam dunia pembuatan dan restorasi jok Vespa klasik pun
Telah berbuah manis.
Pesanan jok Vespa klasik hasil karyanya.
Sudah datang dari seluruh Indonesia. Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.